Demi memenuhi kebutuhan benih kerapu ekspor berkualitas,
Seorang peternak ikan di Situbondo berhasil membudidayakan indukan kerapu jumbo.
Rata-rata ukuran ikan yang dipelihara mencapai panjang 150 cm.
Dengan berat hingga 80 kg atau seukuran manusia.
Sepintas, kolam pembenihan ini dipenuhi oleh ikan-ikan zaman purbakala.
Namun ikan-ikan ini tak lain adalah ikan kerapu berjenis kertang.
Yakni ikan kerapu berukuran super jumbo yang mencapai 2 meter dan berat hingga 80 kg.
Meski berada di kolam yang kecil, kondisi ikan terlihat sehat dan lincah.
Ini merupakan hasil budidaya yang dilakukan oleh Vadim Ansani Takwim.
Pemuda asal Banyuglugur untuk bisnis pembenihan ikan kerapu hybrid.
Semua ikan kerapu merupakan hasil persilangan.
Antara jenis kerapu kertang dan kerapu.
Cantang dengan cara mengambil sperma masing-masing indukan.
Dan dalam kurun waktu belasan tahun, hasil persilangan 1 mm sperma.
Bisa menghasilkan 22 juta ekor kerapu kartang.
Kertang ini kita ambil sperma.
Kita kawinkan dengan telur dari kerapu macan.
Akhirnya jadilah kerapu cantang kan gitu.
Sedangkan ini komoditas primadona pada waktu itu sampai sekarang mungkin.
Pembenihan ikan hybrid kerapu.
Dengan cara persilangan ini menjadi bisnis yang menggiurkan.
Sebab harga telur kerapu berkisar antara 1 hingga 2 juta rupiah per 1 mm.
Hasil persilangan kerapu hybrid lebih diminati.
Karena tahannya dagingnya yang enak.
Tapi juga kaya akan vitamin dan menjadi buruan masakan kelas internasional.